Halo, selamat sore, ketemu lagi di Ngabuburit bersama Tokoh.
Kali ini saya ada di depan rumah tokoh nomor 1 se-DKI Jakarta.
Kabarnya toko ini punya koleksi buku yang jumlahnya cukup banyak dan hobinya katanya membaca.
Bagaimana kemudian aktivitas tokoh ini ngabuburit menghabiskan waktu jelang berbuka puasa bersama dengan keluarganya?
Ayo ikuti saya ketemu tokoh yang berikut ini.
Saya baik, alhamdulillah. Bapak gimana?
Baik, sehat. Ini pas nih mau ngabuburit.
Iya, terima kasih sekali Pak Anies sudah menerima CNN Indonesia di kediamannya. Yuk, masuk, yuk. Saya Masuk ya, Pak ya. Yuk.
Masuk yuk. Oke.
Pak Anies, waduh, ini arsitekturnya nih Jawa sekali ya.
Kayak kita berasa ada di
Zaman-zaman dulu, Pak. Zaman-zaman kerajaan Jawa nih, Pak. Iya.
Ya memang ini agak lama.
Ini memang arsitektur Jawa.
Ini adalah rumah joglo.
Dibangun atau ditegakkan ya.
Jadi memang hampir 300 tahun umurnya.
Ini peninggalan dari namanya Kiai Besari di Ponorogo.
Dan kemudian bawa ke sini.
Nah, itu adalah pondok pesantren pertama di tanah Jawa.
Itulah tradisi pesantren mulainya di situ.
Menarik, menarik ya Pak ya.
Di tengah.
Ini kebetulan betul, saya tinggal di sini.
kemudian ada pendopo ini
Kalau saya Google tadi mau ke rumahnya Pak Anies itu.
jadi kayak udah pernah
Ada yang masukin tuh di Google pasti.
Oh, ada yang masukin ya?
Bapak yang masukin.
Pak, kita pengen keliling ya, Pak ya.
Kita pengen lihat. Gini, jadi.
Saya jelasin ini.
Ini di sini adalah rumah ini.
Joglo ini dipakai untuk kami ruang tamu.
Tapi juga untuk kegiatan warga.
Dan di sini ada perpustakaan.
Ini adalah buku-buku peninggalan kakek saya.
Waktu itu beliau wafat.

4.000 bukunya.
Pak, sambil lihat nih Pak, banyak banget kayaknya.
Kalau malam.
Nanti malam ya, habis kita buka.
Ini jadi tempat tarawih.
Nah, kalau seminggu sebulan sekali dipakai untuk posbindu.
Kalau pertemuan warga juga bisa di sini.
Bahkan rumah tangga menikah pakai tempat ini.
Oh gitu ya, jadi
Jadi serbaguna ya.
Jadi kayak gedung serbaguna warga di sekitar sini ya Pak ya?
Kan di kampung saya tinggal.
Tadi kita agak masuk juga.
Kita tanya ke tetangga rumahnya Pak Anies yang mana?
Itu yang ada pendoponya.
Kayak masyarakat tuh udah familiar sekali.
Dengan pendoponya Anies Baswedan.
Saya pengen lihat, Pak, ini.
Ini buku-buku lama.
Buku saya tadi dengar.
Dari staff-staffnya Pak Anies.
Kalau Pak Anies tuh hobinya baca.
Katanya sarapannya tuh harus baca.
Gitu ya Pak ya? Benar.
Ya gini, baca itu sebagai sebuah kebiasaan.
Jadi baca itu bukan sesuatu yang apa ya?
Enggak, baca itu kebiasaan aja gitu.
Dan saya terbiasa baca buku.
Jadi, nah, waktu saya tumbuh besar di Jogja.
Bersama dengan kakek, nenek, ayah, ibu.
Di rumah itu memang banyak buku.
Jadi buku yang ada di sini.
Ini dulunya ada di ruang kerjanya.
Lalu ayah ibu saya juga penuh koleksi buku.
Dua-duanya mereka mengajar ya.
Jadi saya memang biasa baca buku.
Tumbuh dengan buku-buku itu ya.
Nah, sekarang buku-buku itu buku-buku lama.
Ini ada 4 ribuan buku peninggalan kakek.
Itu ada beberapa bahasa.
Ada bahasa Arab, bahasa Inggris, bahasa Belanda, bahasa Indonesia.
Dan ini yang kemudian sekarang saya rawat di sini.
Dan bahkan ini lemarinya nih.
Ini lemari dari kakek saya.
Oh, dari
Dulunya vertikal kami ubah.
Aja kalau kita lihat tuh sangat rapi sekali.
Kayak berasa di perpustakaan loh, Pak.
Ini Ada yang minjem nggak?
Dan ini ketika ngerjain saya SMA.
Kita melakukan cataloging.
Jadi saya belajar katalog buku tuh waktu itu.
Buku-buku di rumah itu kita katalogin.
Ini anak-anak juga udah mulai banyak.
Bahkan ini buku di ini.
Saya lagi baca buku ini.
Buku yang lagi dibaca sama Pak Anies.
Jadi kalau saya ditanya apa buku yang saya paling suka?
Kalau dibilang paling itu susah.
Kalau saya baca buku tentang sejarah, saya ada yang suka buku.
Kalau saya baca buku tentang antropologi, saya suka B.
Kalau saya bagus ekonomi, saya suka C.
Jadi bukunya kan macam-macam.
Ini soal apa nih, Pak, bukunya?
This is simple sih.
Apa itu, Pak?
Mungkin bisa diceritain sedikit buat anak-anak milenial gitu ya Pak ya, yang nggak suka baca. Atomic Habits. Ah, udah ada.
ini udah ada bahasa indonesia
Jadi Atomic Habits ini tentang saya lagi minta anak-anak pada baca.
Untuk baca buku ini.
Jadi saya juga baca. Gitu.
Nah, buku ini tuh cerita tentang bagaimana seseorang itu bisa memiliki kebiasaan yang baik.
Jadi kalau ingin meraih target, itu bukan sekedar tetapkan targetnya.
Misalnya mau sukses belajar, sukses di sekolah, sukses kuliah, sukses kerja.
Bukan cuma terkait target.
Apa sih yang harus saya kerjain tiap hari?
Pekerjaan, kebiasaan apa?
Perubahan kecil, kecil, kecil aja.
Hal apa yang mau saya ubah dari diri saya nih tiap hari?
Nah, kecil aja perubahannya.
Atomic itu kecil, tapi juga dampaknya besar over time.
Nah, ini dia menunjukkan pengalaman pribadi dia sebagai atlet yang sempat cedera, harus.
Dirawat, akhirnya bisa sukses.
Nah,
Ini adalah satu buku yang saya minta juga di KONI Jakarta pada baca.
Jadi waktu saya pilih sambutan KONI, saya bawa bukunya.
Kita hukumin atlet-atlet yang berhasil.
Ini contohnya nih.
Ayo semua pada baju udah.
Untung ada terjemahannya.
Jadi yang maunya bahasa Indonesia bisa tuh.
Ini aktivitasnya Ramadan selain baca apa aja nih Pak?
Memang Ramadan itu bulan baca.
Oh, Ramadan belum baca.
Iqra, mulainya di sini.
Nuzulul Quran, ketika Quran datang itu kalimat-kalimat pertama.
Karate Holak, dan lain-lain.
Nah, kita bulan baca.
Jadi kesempatan untuk baca.
Nah, saya kalau Ramadan itu mulai dari satu taraweh.
Tarawehnya di rumah.
Jadi malam pertama tarawih itu saya di rumah.
Lalu aktivitas dah sehari-hari.
Nah, yang barangkali.
Membedakan adalah sahur bersama-sama.
Kalau hari biasa nggak bisa.
Iya, walaupun sebetulnya gini.
Kalau kami itu, saya sekeluarga ini ketemunya kalau subuh.
Sholat subuh berjamaah.
Sholat subuh berjamaah.
Jadi waktunya justru pulang, pas subuh.
Ya.
Jadi saya itu kalau dengan anak-anak.
Sholat subuh berjamaah.
Sesudah itu di musola duduk ngobrol.
Jadi ceritanya justru saat itu.
Dan anak-anak bisa cerita apa aja ya.
Dan mereka juga tahu kalau mau ngobrol paling enak itu ya pagi itu.
Nah, jadi pagi itu.
Nah, ketika bulan Ramadan malah ketemuannya pas lagi sahur.
Sampai nunggu ke azan subuh.
Biasanya pada ngaji.
Terus sesudah itu berangkatlah saya kerja.
Kalau anak-anak bisa tidur dulu tuh.
Karena mereka ada bonus tuh.
Untuk masuk Masih ada.
Waktu.
Kan kelasnya jarak.
Kelasnya agak siang.
Dan virtual masih.
Terus siang kegiatan sehari-hari.
Nah, saya juga tidak selalu buka puasa di rumah.
Jadi selalu ada buka puasa sama warga di berbagai tempat.
Itu sih sebetulnya kegiatannya.
Pengalaman Ramadannya Pak Anies Baswedan.
Yang paling berkesan tuh apa?
Kalau dulu kan kita kecil suka ya main petasan.
Pak Anies suka main Iya dong.
iya dong main petasan
Petasan juga, Pak? Ini.
Tangan saya itu, jempol saya ini hitam.
Yang kiri ini.
Karena jadi saya ini main petasan.
Terus eksperimen sama petasan.
bander ya pak
terus udah boleh keluar dinyalin
Untung nggak kebakar ya, Pak.
Jadi sekali dua kali nyala kan.
Pas lagi satu pegang.
Rupanya bubuknya itu sebagian.
Tertinggal di tangan.
Nah, itu main petasan.
Dan gini, waktu saya masih kecil.
Saya tinggal di kampung namanya Karangwuni di Jogja.
Itu kalau mau tarawih.
Jadi selesai subuh.
Itu selesai batalin.
Habis iftar kita jalan-jalan ke.
Rame-rame sama teman-teman.
Berebut tuh pada pakai sarung.
Digulung, jalan-jalan.
Nah.
Ini pernah juga.
Sih kita.
jadi kita berbentuk
jadi kita berbentuk
jadi kita berbentuk
Petasan. Iya.

cerita gak ya
cerita dong pak
Pak Anies Baswedan nih zaman kecil dulu.
Jadi satu ketika kita cari petasan yang gede.
Petasan itu besar sekali.
Perasaan waktu itu tuh ya petasan paling gede.
Dan zaman itu belum diatur ya petasan mana yang boleh dijual, mana yang enggak gitu.
Jadi itu kayak bom itu suaranya.
Jadi kalau udah meledak dulu.
Nah, kita itu ada rumah kosong dekat rumah kita.
Rumahnya udah dibangun tapi belum selesai.
Cuman nggak diterusin gitu.
Jadi kayak abandon aja gitu.
Jadi terus ada ide, yuk kita taruh petasan.
Masuk situ.
masuk di situ
Itu kan gaungnya gede.
Di dalam ruangan tuh gaungnya juar gitu suaranya.
Kenceng banget.
Kencang dan bergema kan?
Jadi tetangga semuanya.
Ya, yang di kita kita pada denger semua tuh.
Terus ada ide.
Kalau subur gimana ya? Mungkin suaranya lebih gede lagi ya.
Jadi kita pasang tali.
Enggak, dinyalain dulu terus baru dilempar gitu kan.
Samping sumur jadi meledaknya di tengah gitu.
Maksudnya Medan Tengah itu gimana gaungnya gitu kan.
Jadi tarik, nyalain, udah sumbunya mulai lempar ke bawah.
Begitu lempar, kita tungguin di luar.
Itu luar biasa.
Nggak lama lagi sumurnya rontok.
Ambruk semua ya Pak?
Nakal ya Pak ya?
Jadi kita itu nggak ngebayangin bahwa bukan hanya bunyinya yang keras.
Tapi sumurnya itu.
Terus waduh itu kita panik.
Itu umur berapa Pak kira-kira?
Itu kelas 5 SD, mungkin kelas 4, kelas 5 SD.
Sama. Ini menunjukin kalau kita masih anak-anak.
Kalau habis subuhan.
Kita subuhan selalu di masjid.
Selesai subuhan itu terus main.
Aduh, memang zaman itu ya.
Masih belum mikir bener.
Main sepak bola.
Habis subuh bawa bola ke lapangan.
Waktu itu namanya lapangan kehutanan di dekat Selokan Mataram.
Itu Fakultas Kehutanan.
Kita main sepak bola di situ.
Puasa, SD, rombongan rame-rame main sepak bola.
Apa yang terjadi?
Itu pada teler semua. Duluan.
Terus seperti nggak sadar bahwa nanti baru bisa buka itu maghrib. Iya.
Jadi bayangin jam 8 pagi.
Udah teler gitu. Di sekolah juga udah pada.
Nggak pada sekolah itu kan. Oh.
Waktu itu libur.
Zaman dulu tuh kalau bulan puasa kita selalu libur ya Pak ya. Iya, kita ingat.
Itu pulang ke rumah tuh.
Dan itu apa, mama sama abah saya panggilnya selalu bilang.
Kenapa main sepak
Bola. Ya udah.
Terlanjur kan mau diapa.
kenapa malah ya pak ya
Dan itu mending kalau sekali.
Besoknya gitu lagi.
Ya itulah anak-anak. Gitu.
Tapi itu masa.
Itu masa main dengan teman-teman.
Dan itu masa di mana kita dibolehkan main malam.
Biasanya malam kita nggak boleh main.
Main tuh sampai maghrib.
abis itu udah maghrib udah gak boleh keluar lagi
Oh, kalau pas bulan puasa boleh.
Ya, bulan puasa keluarnya malam.
Jadi setelah saya taraweh itu.
Jadi taraweh ada tadarus.
Habis tadarus terus satu-satu suruh apalan nih, apalan.
Hafalan suratnya nih dicek satu-satu.
Habis itu mainlah kita.
Jadi bulan puasa itu penuh penuh dengan apa ya?
Itu luar biasa.
Tips sabar dan ikhlas selama bulan Ramadan ala Anies Baswedan.
Yang sering dibully sama netizen.
Kalau zaman kecil tadi Bapak udah bernostalgia.
Zaman kecil kan penuh keceriaan.
Nah, selama bulan Ramadan.
Setelah Bapak dewasa ini kan banyak ya, Pak ya.
Nah, tips sabar dan juga ikhlas ala Anies Baswedan.
Ya biasa aja.
Dan kan apa kira-kira gini.
Ada yang nyaci.
Ya itu ya, kalau di wilayah publik ya begitu.
Sebelum saya masuk wilayah publik, saya juga nonton.
Ada orang di wilayah publik marah-marah, dikritik.
Biasa aja lah gitu.
Jadi ketika saya sekarang di wilayah publik, ya saya biasa aja.
Santai aja.
Dan kalau ada yang mengungkapkan dengan sopan.
Ya itu karakternya dia.
Kalau ada yang mengungkapkan dengan kasar.
Ya itu karakter dia.
Itu kebiasaan dia.
Bukan urusan saya.
Bagian saya itu adalah lihat substansinya.
Kalau memang ada sesuatu yang saya bisa koreksi, kita koreksi.
Kalau nggak, relax aja.
Artinya jangan baper gitu ya Pak?
Pokoknya jangan baper kalau lagi puasa, kita enjoy aja gitu.
Puasa nggak puasa.
Saya sih udah.
Nah, habis ini kita pengen ketemu sama keluarganya Pak Anies.
Sambil nunggu berbuka, kita pengen tahu menu favorit keluarganya Pak Anies.
Terus nanti tanggapan dari anak-anak gimana selama bulan Ramadan bisa bareng sama abahnya.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Jangan ke mana-mana, kita akan langsung ketemu dengan keluarganya Pak Anies Baswedan.
Ramadan itu kebersamaan.
Jadi yang kalau sehari-hari itu hampir selalu pada nyebar.
Tapi kalau udah puasa, kita hampir selalu buka puasa di sini.
Sahur juga bareng.
Kemudian selesai subuhan juga mereka pada ngaji bareng-bareng.
Nah, saya saat ini sudah berada di meja makan keluarganya Pak Anies Baswedan.
Sambil menunggu azan maghrib ya Pak ya.
Kita mau ngobrol-ngobrol dulu sama keluarga Pak Anies, sama Ibu Ferry.
Terima kasih Ibu sudah meluangkan waktu.
Senang bisa ditemenin sekarang nih buka puasanya.
Iya, terima kasih banget.
Ini menunya banyak banget ya, Bu, ya.
Pasti anak-anak udah pada lapar semua.
Ini ada pesenannya masing-masing nih.
Kalau udang kaisar biasanya.
Pertama kali tapi puasa. Oh.
oh puasa ini ya
Baru pertama kali aja.
Yang itu tempe.
Tempe Mas Anies.
Harus selalu ada tempe goreng.
Tempe tepung buat Pak Anies kalau berbuka puasa.
Di rumah.
Ini minyak goreng mahal loh, Bu.
Agak berkurang nggak mungkin ukuran tempenya gitu, Bu?
biasanya satu piring
Sekarang satu piring aja. Oh, satu piring.
Aja karena.
Hati ibu-ibu di tengah harga minyak goreng naik ya, Bu, ya. Iya. Oke.
Kalau menu sahurnya keluarganya Pak Anies apa?
Yang paling sering, paling di request sama anak-anak dan juga.
Anak-anak sih biasanya ayam goreng atau sop.
Kalau Pak Anies sih biasanya ceplok telur sama apokat.
Jadi saya kalau sahur itu.
Telur sama apakah?
Sama roti deh. Ya, udah itu aja.
Sahur mie instan.
pernah saur mie instan
biasanya nggak sih bu keluarganya pak anies bahasa beda
Oh, nggak boleh ya?
Oke, kalau keluarga saya biasanya makan mie instan kalau misalnya.
Oke, kita terlambat bangun gitu. Tapi.
Pernah ada yang nggak sahur sama sekali gitu, Bu?
Maksudnya terlambat bangun.
Aduh, kita semua nggak bangun gitu.
Alhamdulillah belum sih.
Mudah-mudahan enggak ya.
Jadi kalau sahur relatif aman sih.
Cuman memang bangunnya agak perjuangan ya.
Siapa yang paling susah nih, Pak?
Siapa jujur, siapa yang paling susah untuk bangun sahur?
Ngaku aja.
kalau keluar aku sih
Biasanya yang terakhir keluar aku sih. Oh.
Harus bolak-balik gitu. Iya.

Yang paling awal sih. Iya. Pasti yang
Bantu Bu Ferry.
Sama yang harus ada juga kurma.
Oh, kurma untuk berbuka puasa.
Sahur juga.
Jadi biasanya kalau udah selesai makan, diakhiri dengan kurma.
Kalau pas buka puasa diawali sama.
Kalau SS gitu, ibu ada pantangan nggak?
Misalnya anak-anak kan selalu kayak misalnya pas buka puasa maunya ada es.
sebentar kan itu kurang ini ya
Mintanya kelapa muda aja sih.
Oh, selalu kelapa muda.
Dan kadang-kadang suka pada nyiapin minum sendiri, apa nyiapin sesuatu yang udah kepengen.
Ismail, apa yang tadi kamu siapin hari ini?
Kelapa muda ini.
Sama RS ya.
Selalu ada.
iya sekarang dia tahun ini teh panas
Teh panas.
Ini teh panas.
Kalau menu lebarannya keluarganya Pak Anies yang nggak pernah absen, selalu ada itu apa?
Aja Bu Ferry.
Iya, menu lebaran.
Lebaran. Sayurnya apa, Bu?
Ada masak kecap, ada gulai, ada lodeh.
Terus pakai opor.
Terus ada tepungnya itu dari kelapa.
Biasanya kalau misalnya Lebaran yang sebelum pandemi ini selalu open house.
jadi banyak ya
Banyak keluarga datang ke sini, kumpul di sini ya Pak.
Tapi udah tahun ini, 2 tahun ini kita udah nggak open house.
Kira-kira tahun ini open house keluarga aja.
karena kan pemerintah
Mudah-mudahan kita bisa.
Kan keluarga juga nggak banyak gitu ya.
Ya, mudah-mudahan kita bisa ketemu.
Paling nggak ada suasana kebersamaan lah gitu keluarga.
Dan memang apa ya, Lebaran yang membuat ini beda dari yang lain-lain kan karena ketemunya.
Alhamdulillah sekarang udah boleh mudik.
Mudik nggak, Pak?
Saya jaga gawang di sini.
Sebelum jadi gubernur DKI mudik nggak ibu mungkin?
Mudik ke mana, Bu?
Ke Kuningan terus ke Jogja.
Oh, selalu mudik ke Kuningan dan ke Jogja sebelum masa pandemi dan sebelum Pak Anies jadi gubernur ya.
Kalau tahun ini berarti nggak bisa mudik.
Iya, kalau sekarang itu di saat orang mudik kita jaga.
Di saat orang libur kita inspeksi. Ya kan?
Jadi jaga gawang kita.
Tapi setelah Bapak udah gak menjabat mau dong mudik ke Jogja.
Tuh, pasti pada pengen kan ke Malioboro.
Udah lama nggak ke Jogja tuh, Pak.
Pada kangen, Pak.
Suasana Jogja.
Apalagi ketika pandemi, kan ibu di Jogja.
Ibu diajak ke sini.
Walaupun beliau ngajar, kalau kan sekarang Zoom.
Kalau ngajar Zoom kan bisa di Jakarta juga.
Ibu masih ngajar Zouk?
Masih kuat, masih.
Alhamdulillah usia 82 tahun.
Sangat bermanfaat ya Pak ya untuk banyak orang. Makna.
Ramadan keluarga Pak Anies Baswedan itu apa sih?
Makna bulan Ramadan bagi keluarganya Pak Anies?
Gini, ke Ramadan itu kebersamaan.
Jadi yang kalau sehari-hari itu hampir selalu pada nyebar.
Tapi kalau udah puasa, kita hampir selalu buka puasa di sini.
Sahur juga bareng.
Kemudian selesai subuhan juga mereka pada ngaji bareng-bareng.
Suasana Ramadan adalah suasana bersama keluarga.
Itu yang paling terasa.
Betul nggak ya?
Ya, itu yang paling terasa.
Sama ini rutinitasnya lebih bersama, lebih bareng.
Betul, lebih banyak berat barangnya.
Walaupun kita itu seperti saya tadi cerita.
Kita ini kalau barengnya kalau subuh.
Habis kita sholat subuh jamaah.
Selesai sholat subuh jamaah terus duduk di situ.
Jadi kalau Tia mau ngobrol ya subuh.
Artinya sering-sering nunggu malam.
Saya pulang ditungguin udah.
Malam. Cerita banyak. Kayaknya interest, Pak.
Interestnya sama, Pak.
Kalau sholat subuh biasanya pada bareng-bareng.
Terus kemudian pada curhat gitu ya?
Jadi kalau sama Kaisar.
Habis selesai sholat subuh ngobrol.
Jadi musola kami sebelah situ.
Itu selesai sholat subuh kita ngobrol.
Nah, itu rutinitas harian.
Jadi bukan hanya malah di bulan puasa.
Kalau habis sholat subuh.
Pada ngaji terus pada istirahat.
Karena sekolahnya agak siang kan.
Kalau saya terus jalan berangkat kerja.
Ini kan masyarakat di DKI Jakarta kan banyak yang akan mudik ya Pak ya.
Ke kampung halamannya.
Sayangnya Pak Anies dan juga ibu serta keluarga nggak bisa mudik gitu ya.
Tips mudik buat warga DKI yang akan pulang ke kampung halamannya.
Kemudian nanti balik lagi ke Jakarta.
Bapak sebagai yang jaga gawang nih.
Mungkin bisa ngasih tips dan juga pesan gitu ke warga yang akan pulang kampung.
Ya, tentu nomor satu saya kesehatan.
Kalau merasa kurang fit, jangan memaksakan pergi.
Terus yang kedua, ketika pilih kendaraan pastikan aman.
Apalagi kalau dengan anak-anak.
Perbanyak lihat kanan kiri.
Karena kalau kita di sepanjang perjalanan mudik lihat HP.
Nggak lihat Indonesia yang indah ini.
Dan nggak lihat bahwa kita ini adalah sebuah perjalanan yang jauh.
Tapi begitu HP taruh.
Saya selalu kalau mau mudik ya dulu sebelum pandemi.
Kan setiap kali mudik saya ngelepas pramudi.
Pesan saya gitu.
Bapak Ibu yang bersama anak-anak.
Perjalanan ini gunakan untuk lihat indahnya Indonesia.
Gunakan untuk lihat betapa kita ini punya masyarakat yang variasinya tinggi sekali.
Sepanjang jalan lihat jalan.
Jangan lihat HP.
Kalau sepanjang jalan lihat HP, kelihatan HP tentu udah sampai nih.
Sampai ke kota mana gitu.
Terus yang dilihat apa sepanjang jalan tadi?
Nggak ada bedanya gitu. Nah.
Jadi ini penting.
Untuk kita semua ini punya pengalaman.
Saya dulu tumbuh besar begitu.
Dengan ayah, ibu kalau Lebaran.
Itu dari Jogja kami ke Semarang.
Kami ke Kuningan.
Ya waktu itu mah nggak ada HP.
Tapi jadi saya ingat persis alas roban seperti ini.
Masuk ke kota, lewat kota Tegal seperti ini.
Kalau ke Semarang lewat Ambarawa begini.
Jadi setiap kota-kota sepanjang perjalanan itu.
Itu menjadi memori kita.
Saya pesan pada yang mau pulang tuh gitu.
Selain protokol kesehatan.
Nanti sudah sampai di sana.
Pastikan selalu sehat.
Kalau ada keluhan segera report.
Tapi kan mudik bukan soal menjaga kesehatan saja.
Jangan cuma jadi perjalanan.
Dia harus jadi pengalaman.
Perjalanan itu menjadi pengalaman.
Kalau enggak, perjalanan aja.
Rugi betul kita harus jalanin.
Jangan cuma jalanin.
Ngomong-ngomong soal perjalanan.
Nah, setelah ini kan Pak Anies bulan Oktober udah selesai ya Pak ya.
Kewajibannya untuk menjaga gawang ibu kota.
Kira-kira mau ngapain, Pak?
Membuat perjalanan-perjalanan dengan anak-anak.
Istirahat dulu, Pak.
Istirahat dulu.
Kita udah 5 tahun sharing Abah.
Sama orang se-Jakarta.
Sekarang pengen quality time dulu sama Abah.
Suara hati, Pak, suara hati.
Ya, maunya ke mana?
Kuningan Jogja kan udah lama tuh. Oke.
Terus yang jarang-jarang tuh kayak Bali.
Pengen liburan, Pak.
Ibu pengen umroh tuh, Pak.
Jadi banyak loh.
Banyak requestnya setelah Bapak. Mau, kita.
Umroh. Jadi memang iya sih.
Nanti insya Allah selesai itu kita jalan sama-sama.
Yang kalau biasanya kita pergi tuh 2-3 hari ya. 2-3.

Atau Abah pulang duluan? Iya.
Bahkan pernah kita itu dalam kita lagi pergi nggak jauh-jauh sih ke puncak.
Tahu-tahu ada kebakaran gede di Jakarta.
Langsung pada pulang.
Jadi, iya kan waktu itu ya.
Jadi memang selama ini waktu itu mayoritas.
Justru berada di luar warga.
Ini tadi Tia udah bilang.
Tahun keluarga udah sharing Bapak dengan warga DKI.
Nah, saya mau tanya nih.
Pendapat semuanya nih.
Yang ada di sini ibu, anak-anak semuanya setelah.
Mungkin nanti membuat pengalaman.
Bapak gaspol ke 2024 atau bersama keluarga aja?
Udah pada punya suara.
Ya lihat Abah nanti gimana. Wah, itu 25.
Lihat nanti Abah gimana gitu.
kok gak ada yang bilang gaspol ya
doakan yang terbaik aja
Baik aja. Doakan yang terbaik.
nah ini gimana tuh yang lain
Ada yang bilang gaspol ya?
Oh, bebas Abah mau apa.
Apa gitu. Apa pun pilihannya kita support.
Aduh, apa pun pilihannya kita support tuh, Pak.
Ini kayaknya udah semuanya udah siap menyerahkan ke bapak sebagai kepala keluarga.
Kira-kira ke mana kapalnya mau dibawa, semua anggota keluarga udah pada siap gitu.
Jadi kalau kita mau sampai persimpangan jalan.
Tentukan ketika sampai persimpangan.
Kalau belum sampai persimpangan jangan nentukan kanan kiri dulu.
Berarti nanti ketika Bapak udah di persimpangan kita akan datang ke sini lagi untuk tanya ya Pak ya.
Sikapnya Bapak gimana ke 2000?
Kita sekarang udah mau azan maghrib, Pak.
Mau berbuka puasa barengin sama keluarganya Pak Anies dan juga Bu Ferry.
Terima kasih sekali sudah menerima kami CNN Indonesia dengan sangat rendah hati di kediamannya.
Pemirsa, demikian perbincangan saya dengan keluarganya Pak Anies Baswedan.
Kita akan berbuka puasa bersama.
Sampai jumpa di rumah tokoh berikutnya.